Nyai Ratu Subanglarang.
Akan menjadi pelayan.
Nyai Ratu Kentring Manik.
Hingga kesehatan Nyai Ratu.
Walaupun sudah ada pengakuan.
Namun harus ada pengusutan.
Dinda jangan terlalu banyak bergerak.
Kondisimu belum pulih.
Dinda benar-benar tidak menyangka.
Yunda Subanglarang.
Begitu tega melakukan perbuatan.
Yang sekeji itu.
Hukuman mati pun.
Tidak akan cukup.
Tidak ingin hukuman yang lain.
Janganlah Dinda menjatuhkan hukuman.
Di saat hati Dinda.
Sedang dikuasai amarah.
Dinda ingin hukuman itu sekarang.
Yunda Subang.
Menjadi pelayan di.

Yunda sudah membuatku tidak berdaya seperti ini.
Aku menginginkan Yunda untuk bertanggung jawab.
Merawatku sebagai pelayanku.
Ini semua penghinaan.
Tidak hanya bagiku.
Tapi untuk keluargaku.
Kedua orang tuaku.
Apakah seseorang yang salah?
Bisa memilih hukumannya sendiri.
Lalu di mana letak keadilan itu?
Dinda Subanglarang.
Mungkin ini yang terbaik.
Sebagai penebus dari apa yang sudah Dinda lakukan.
Dinda Kentring Manik.
Dinda Subang Larang untuk menjadi pelayan.
Seperti sedia kala.
Kembalikan posisi Dinda Subanglarang.
Kepada posisi yang seharusnya.
Tapi dengan satu syarat.
Pelepasan mahkota Yunda Subanglarang.
Dilaksanakan di alun-alun istana.
Disaksikan oleh rakyat Pajajaran.
Ini adalah sebuah penghinaan.
Lebih baik Rai membunuhku.
Daripada Rai menghinaku seperti ini.
Sabar, Ibunda.
Tapi aku tidak ingin nyawamu, Yunda.
Aku hanya ingin kau bertanggung jawab.
Dinda Kentring Manik.
Aku akan menuruti semua perintahmu.
Aku akan memuaskan dirimu, Rai.
Aku.
Jangan Dinda lakukan itu.
Tidak ada pilihan lain.
Dinda tidak mau membuat.
Dan mencoreng nama Kakanda.
Di depan semua rakyat.
Kalian sudah membela.
Dan dianggap tidak adil.
Ini demi nama baik Kakanda.
Cepat atuh Ki Aman. Kita keluarkan.
Tenaga dalam.
Nih buat si.
Dasar tua bangka gak tau malu.
Bukan saya atuh, Neng.
Tuh paman aman anu kitu mah.
Paman teh lagi sakit perut.
Ini atuh udah ikut-ikutan segala.
Ya, Kisanak tenang, tenang. Tenang dulu, tenang. Tenang.
Terima kasih, Kisanak.
Atas pertolongan Allah, anakmu selamat.
Kau boleh tahu siapa sebenarnya Kisanak?
Saya hanyalah seorang pengembara, Paman.
Lain kali, berhati-hatilah, Paman.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sampurasun. Rampes.